Tak lebih dari 2 pekan, Wisma Atlet di Kompleks Gor Pajajaran, Kota Bogor, Jawa Barat.
Ini telah disulap menjadi rumah sakit lapangan dengan fasilitas standar WHO.
Pemkot Bogor dan BNPB Senin siang langsung mengoperasikan rumah sakit 3 lantai ini.
Lantaran penanggulangan COVID-19 di kota hujan dalam kondisi darurat.
Rasio keterisian tempat tidur di seluruh rumah sakit rujukan COVID sempat menyentuh angka 82%.
Rumah sakit darurat ini dilengkapi jalur evakuasi ekskavator, ruang IGD, radiologi, alat PCR, hingga fasilitas 64 tempat tidur.
Saat ini baru ada 11 orang dokter dan 44 orang perawat dari total kebutuhan 128 tenaga kesehatan.
Rumah sakit darurat ini khusus bagi pasien berstatus OTG dari Jabodetabek.
Para pasien positif wajib menyertakan surat hasil PCR serta surat rujukan dari pusat kesehatan domisili asal. Bicara seberapa darurat, sangat darurat. Saya harus katakan itu kepada warga Bogor ya. Karena di handphone saya itu setiap hari keluarga yang nangis-nangis karena anggota keluarganya nggak bisa dirawat, harus pulang dan kemudian meninggal. Saya harus katakan itu. Bang, ya, ikhtiar kita yang pertama adalah
Selain mendirikan rumah sakit lapangan, Pemkot juga akan menyiapkan tempat tambahan khusus pasien OTG.
Dengan menjalin kerjasama dengan para pengelola hotel.
Hingga kini, Dinas Kesehatan Kota Bogor telah menambah jumlah fasilitas isolasi di seluruh rumah sakit.
Hingga lebih dari 700 tempat tidur.
Selain mendirikan rumah sakit lapangan, Pemkot juga akan menyiapkan tempat tambahan khusus pasien OTG.
Dengan menjalin kerjasama terhadap para pengelola hotel.
Hingga kini, Dinas Kesehatan Kota Bogor.
Telah menambah jumlah fasilitas isolasi di seluruh rumah sakit hingga lebih dari 700 tempat tidur.
Namun rasio keterisian tempat tidur masih bertahan di angka 72% dalam kurun sepekan terakhir. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.